Kita ke informasi pertama setelah penggeledahan dilakukan oleh KPK di kantor pemerintah Provinsi Jawa Timur Rabu malam.
Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa mengklaim tidak ada satupun dokumen yang dibawa KPK dari ruang kerjanya.
Begitu pula di ruang kerja Wakil Gubernur Jawa Timur.
Setelah memimpin apel gelar pasukan Operasi Lilin Semeru 2022 di Markas Polda Jawa Timur,
Khofifah Indar Parawansa bersama Wakil Gubernur Jawa Timur Emil Elestianto Dardak.
Serta Sekdaprov Jawa Timur Adi Karyono menyatakan menghormati proses yang sedang berjalan.
Khofifah mengaku Pemprov Jawa Timur siap membantu dan menyediakan data jika dibutuhkan oleh KPK.
Menurut Khofifah, dalam penggeledahan yang dilakukan oleh KPK pada Rabu malam kemarin,
Tidak ada satupun dokumen yang dibawa dari.

Golkar. Sekalian, pada saat ini saya ingin menyampaikan bahwa saya, Pak Wagub, Pak Sekda, dan jajaran Pemprov Jawa Timur semuanya menghormati proses yang sedang berjalan. Dan kami semua, jajaran Pemprov Jawa Timur, siap untuk membantu mendukung data jika dibutuhkan oleh KPK.
Saya rasa itu kawan-kawan sekalian.
Membawa tiga koper yang dijadikan barang bukti, itu bisa dijelaskan, Bu, barang bukti apa saja? Yang terkonfirmasi di ruang gubernur tidak ada dokumen yang dibawa. Di ruang wagub tidak ada dokumen yang dibawa. Di ruang sekda ada flash disk ya.